FPI mempertanyakan hasil rekonstruksi peristiwa yang menewaskan 6 anggota Laskar FPI di Jalan Tol Jakarta Cikampek, Karawang, Jawa Barat.
Salah satu kejanggalan yang dinilai oleh FPI adalah saat keempat anggota FPI digiring ke dalam mobil milik polisi untuk dibawa ke Polda Metro Jaya.
Menurut polisi, keempat orang itu berusaha merebut senjata polisi hingga akhirnya polisi menembak mereka.
Melakukan mencoba merampas senjata petugas. Loh, tadinya katanya ada senjata dari yang tewas ditembak ya.
Nah, jadi ini ceritanya berubah. Pertanyaan yang patut juga diajukan, berapa orang itu di mobil?
Masa empat-empatnya cuma dikawal sama dua orang saja petugas? Nah, ini makin aneh ya.
Adanya kejanggalan juga diungkapkan Komisi untuk Orang Hilang dan Korban Tindak Kekerasan atau Kontras.
Pernyataan kepolisian yang sebelumnya telah disampaikan dianggap kontradiktif dengan hasil rekonstruksi yang digelar.
Polisi juga tidak mengundang FP selaku pihak korban.
Kontras diundang oleh polisi untuk menyaksikan rekonstruksi, namun menolak hadir dengan alasan menjaga independensi.
Korban-korban ini meninggal di mobil, terus dia diduga melawan juga, ada sejumlah pernyataan-pernyataan yang kontradiktif.
Nah, dari keterangan itulah kita merasa benar.
Menolak rekonstruksi tersebut dan mengharapkan kasus ini agar dibuka oleh Komnas HAM.
Namun bagi polisi, rekonstruksi tersebut sudah sesuai bukti, petunjuk, dan saksi termasuk warga di tempat kejadian perkara.
Saya tidak akan merespon, tidak dalam posisi merespon pernyataan mereka.
Bahwa rekonstruksi yang kita saksikan malam ini itu dibangun dari keterangan-keterangan saksi, dari bukti-bukti petunjuk yang dimiliki.
Rekonstruksi dilakukan Senin dini hari dan berlangsung selama 4 jam di 4 titik lokasi kejadian.
Polisi merekonstruksi 51 adegan di lokasi kejadian.
Tim Liputan CNN Indonesia.